Indonesia yang beruntung mendapatkan privilege, mendapatkan undangan dari Allah untuk berangkat haji pada tahun ini. Saya katakan haji itu undangan karena memang ada yang sudah merencanakan jauh-jauh hari.
Tapi karena sesuatu hal tidak jadi berangkat, atau ada yang memang tidak ada rencana berangkat, tapi kemudian dengan berbagai macam cara Allah memanggil mereka untuk bisa.
Berangkat ibadah haji. Kemudian yang kedua, alhamdulillah juga kita diberikan kesempatan dan kesehatan sehingga mudah-mudahan jamaah haji Indonesia dan seluruh jamaah haji yang tahun ini menunaikan ibadah haji semuanya diberikan kesehatan dan hajinya adalah haji yang makbul dan haji yang mabrur. Dan sekarang ini sudah persiapan puncak haji, yaitu wukuf di Arafah yang di dalam hadis disebutkan al-hajj.
untuk tahun ini memang yang
Dan kesempatan yang istimewa ini.
Untuk bertakarub kepada Allah dengan beristighfar, mengumandangkan lafaz takbir, tahmid, dan takdis, dan mengikuti dengan seksama khutbah wukuf dan kemudian berzikir mengagungkan asma Allah dari mulai pagi sampai nanti khutbah dilaksanakan dan sampai menjelang terbenamnya matahari pada.
Baik, Pak Muti, ada juga hal yang ingin saya tanyakan terkait dengan perbedaan haji ya. Biasanya.
Kalau orang awam melihatnya keberangkatan, periode berada di sana dan lain-lain, apalagi juga.
Terkait dengan harganya ya, mungkin jika ingin melakukan haji dengan haji khusus pasti jauh lebih mahal dibandingkan dengan haji reguler. Tapi
Dari kacamata agama Islam sendiri, Pak Muti, apa yang bisa kita ambil begitu? Apa ya? Bagaimana pandangan Anda terkait hal itu? Kalau sudah di tanah suci semuanya sama. Kalau sudah di tanah suci semua jamaah haji itu bagaimanapun caranya dia berangkat, berapapun biayanya, itu tidak punya nilai apa-apa di hadapan Allah. Karena yang bernilai di hadapan Allah adalah iman dan takwanya.
cuaca juga cukup panas bahkan
beberapa hari yang lalu sempat mencapai
Berada di tanah air masing-masing. Semua menanggalkan hal-hal yang sifatnya ananiah untuk mereka semuanya berniat ibadah. Karena itu maka apa pun.
Predikat hajinya, dengan cara apa pun mereka berangkat, itu hanyalah cara saja bagaimana Allah memberangkatkan hambanya menemui dan juga beribadah secara langsung di Baitullah. Karena banyak yang juga sudah mendaftar haji furoda dengan nilai yang mungkin hampir miliaran ya Pak Nasrullah, itu pun juga tidak berangkat. Tapi ada yang kemudian bisa berangkat dengan bersepeda, gitu kan. Ada yang bisa berangkat dengan naik sepeda. Bahkan kemarin saya baca ada yang berangkat dengan berjalan kaki. Dan itu semuanya juga menjadi satu bukti kebenaran ketika di Quran dijelaskan bahwa pada waktunya nanti manusia
Manusia akan mengunjungi Baitullah, beribadah kepada Allah dengan cara-cara mereka masing-masing, dan mereka datang dari tempat-tempat yang sangat jauh berbeda antara satu dengan yang lain. Karena itu maka ini adalah momen di mana semua ibadah haji hendaknya bisa ditunaikan dengan sebaik-baiknya, dan kita menjadikan momentum ibadah haji ini untuk kita menjadi manusia baru. Menjadi manusia baru.
Karena ibadah haji itu adalah salah satu dari ibadah yang di dalam hadis Nabi disebutkan ibadah yang menjadikan kita ini bersih dari segala.
Seperti ketika baru terlahir ke dunia, ketika manusia baru keluar dari rahim ibunya. Inilah kemuliaan ibadah haji. Sehingga haji yang mabrur itu adalah haji yang balasannya tiada lain adalah surga. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Ya. Tapi itu adalah balasan yang sifatnya ukhrawi. Kalau kita
Sudah kembali ke hadapan Allah. Tapi ada kemuliaan yang diberikan Allah untuk mereka yang sudah haji itu adalah kehidupan yang senantiasa berada dalam kebaikan dan dihiasi dengan kebaikan. Itulah makna dari mabrur, makna dari haji.
Juga memiliki tingkat dan kualifikasi keislaman dan keimanan yang juga berbeda-beda. Tetapi ketika semuanya beribadah ikhlas niat karena Allah dan mendapatkan haji yang mabrur, maka mereka menjadi manusia.
Baru, mereka reborn as Muslim, gitu, lahir kembali sebagai seorang Muslim dengan spirit baru untuk
Menjadi manusia yang lebih baik lagi di masa-masa yang akan datang. Ya, baik, baik. Semua adalah tamu Allah begitu ya. Yang berbeda adalah jalannya untuk menjadi tamu Allah di sana. Lalu kalau saya tanya ke Pak Nasrullah terkait dengan Haji Furoda ya. Ini merupakan sebuah

tidak melakukan kegiatan selain ibadah
Dilakukan oleh pihak Kementerian Agama dan juga pihak-pihak terkait untuk melakukan ibadah.
Haji yang melibatkan jamaah dari luar Arab Saudi. Yang kedua dilakukan masih di masa pandemi setelah 2 tahun sebelumnya vakum. Yang ketiga, ini yang paling penting yang perlu kita ketahui adalah persiapan yang sangat-sangat singkat sekali. Saya kasih gambaran, situasi normal kita
Bayangkan betapa singkatnya waktu yang kita miliki untuk mempersiapkan operasional haji tahun 1443 Hijriah atau.
Tapi terlepas dari itu semua, kita punya kewajiban sebagai pemerintah dan agama dalam Ditjen PHU untuk memberikan pelayanan yang maksimal kepada jamaah haji, dan alhamdulillah sejauh ini tentu dengan segala kekurangannya relatif berjalan dengan lancar, baik ketika jamaah di Madinah melaksanakan sholat arba'in.
Maupun ketika di Mekah, sampai saat ini wukuf di Padang Arafah, semua jamaah sudah masuk ke Arafah, sebagian ada yang di Mina dan mulai berangkat juga.
Kita akan jeda dulu sebentar, Pak Nasrullah dan juga Pak Muti. Kita akan kembali berdialog usai jeda di CNN Indonesia News Hour. Ada hal yang mungkin ingin ditanyakan oleh masyarakat terkait dengan masa tunggu haji di Indonesia. Apakah bisa dipangkas?
penting sekali oleh karena itu
Kembali ke narasumber-narasumber saya, ada Pak Nasrullah Jasam, kemudian juga ada Bapak Abdul Mu'ti. Seperti yang tadi disebutkan, selain masalah teknis juga ada masalah cuaca, kemudian banyak sekali tantangan yang dihadapi oleh jemaah haji ya yang berada di sana. Lalu kalau untuk Kemenag sendiri prioritasnya seperti apa, Pak?
Yang memang ya itu tadi ya, cuaca yang cukup panas dan ada banyak sekali jemaah yang memang usianya itu adalah usia paling maksimal untuk bisa berangkat haji sesuai dengan syarat yang diajukan. Ya, untuk tahun ini memang yang usia itu maksimalnya 65 tahun. Tahun-tahun sebelumnya tidak dibatasi. Nah, tentu dari sisi kesehatan mungkin lebih apa istilahnya lebih baik ya, meskipun umur tidak menjamin juga sebetulnya dibanding dengan tahun-tahun sebelum. Kemudian cuaca juga cukup panas, bahkan beberapa waktu yang lalu sempat mencapai 49 di siang hari itu. Nah, cukup panas ya, sangat panas sekali untuk orang Indonesia. Oleh karena itu kami dari Misi Haji Indonesia, dari Pusat Kesehatan Haji Kementerian Kesehatan juga tidak pernah berhenti untuk menyampaikan kepada
Selama di Madinah sebelum wukuf ini tidak melakukan kegiatan selain ibadah. Satu. Jadi pergerakannya hanya dari hotel, kemudian masjid, masjid ke hotel. Hal-hal yang tidak
Perlu diminimalisirlah pergerakannya seperti itu. Yang kedua, kami juga tidak bosan-bosan untuk mengingatkan jamaah untuk banyak minum, ya. Karena udara yang sangat panas, kering, otomatis kebutuhan air juga sangat penting sekali. Oleh karena itu ada slogan minum sebelum haus dari yang kami populerkan selama di Arab Saudi ini.
Kalau tahun-tahun sebelumnya.
Jamaah hanya mendapatkan dua kali makan.
Siang dan malam, maka.
Tahun 2022 ini.
Jamaah haji baik di Madinah maupun di Mekah.
Mendapatkan 3 kali jatah makan.
Yaitu sarapan, makan siang,
Dan makan malam. Selama.
Jamaah berada di Arab Saudi.
Jadi jamaah tidak perlu.
Makanan yang disediakan oleh.
Misi Haji Indonesia.
Itu beberapa hal.
Yang kami sampaikan.
Kepada jamaah untuk.
Dan hal-hal lain yang.
Terkait dengan situasi di Arab Saudi.
Baik, terbukti ya dengan kelancaran.
Ibadah haji sampai sejauh ini yang dilakukan.
Ke Pak Mukti. Pak Mukti.
Kalau kita lihat begitu dari
Hukumnya. Kita tahu bersama bahwa
Jemaah haji di tahun ini tuh.
Dihadapkan ya paling tidak ada pandemi.
Kemudian juga cuaca ekstrim.
Yang memang sudah diimbau.
Sebelum berangkat ke Tanah Suci.
Lalu kalau dari ibadahnya
Sendiri, Pak Muti, kemudian juga.
Ya mungkin dari kacamata agama Islam.
Pahala yang bisa didapatkan. Apakah
Beberapa jamaah haji ini.
Hanya melakukan kegiatan-kegiatan.
Ataupun mengurangi kegiatan fisik.
Hanya melakukan kegiatan yang wajib saja.
Lalu bagaimana hukumnya?
Haji itu kan ada.
Tiga ya, dilihat dari sisi.
Amaliyahnya, Mbak. Yang pertama adalah
Kedua ada wajib haji, dan yang
Ketiga ada sunnah haji.
Nah, rukun haji itu adalah
Yang memang harus ditunaikan.
Dan kalau salah satu
Dari amalan ini.
Ada yang tidak ditunaikan, maka hajinya.
Tidak sah. Oke.
Nah, yang kedua itu adalah wajib haji.
Dalam rangkaian ibadah haji yang kalau
Tidak ditunaikan, dia cukup.
Membayar dam saja.
Nah, kemudian yang ketiga itu.
Sunnah haji. Ini merupakan fadilah.
Yang memang kalau kita bisa melaksanakan.
Untuk bisa melaksanakannya, tetapi.
Kalau tidak bisa melaksanakan, tidak.
Oleh karena itu maka misalnya.
Amalan haji kan ada yang memang.
Misalnya pada saat
Melontar jumroh, pada saat
Tawaf ifadah itu ada.
Termasuk ketika misalnya.
Itu kan juga memang ada yang.
Memang bisa dilaksanakan dengan.
Persis atau sama dengan.
Dilakukan napi, tapi juga bisa dengan.
Cara-cara yang lain yang tetap sah.
Walaupun mungkin tidak sama rutenya.
Nah, karena itu maka
Yang penting adalah bagaimana.
Semua jamaah ini melaksanakan.
Itu karena kalau rukun haji tidak ditunaikan,
Maka hajinya menjadi tidak sah.
Boleh dengan membayar dam dan dam.
Itu boleh dibayar ketika.
Berada di tanah suci.
Maupun ketika kembali di tanah air.
Dam itu bisa berupa penyembelian.
Atau bentuk lain seperti puasa.
Yang merupakan bagian dari pengganti.
Wajib haji yang tidak dapat ditunaikan.
Oleh karena itu maka.
Jamaah haji sebaiknya.
Memang harus memahami itu semua.
Kalau saya memahami.
Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, itu menurut saya istitoah yang
Sangat penting itu ada tiga.
Yang pertama tentu saja ya.
Semuanya harus membayar ya Pak Nasrul.
Istithaah fil mali itu penting supaya
Orang haji dengan kecukupan harta dan.
Dia tidak memaksakan diri dengan itu.
Yang kedua itu istithaah.
Di dalam hal agama di mana.
Dia mengerti semua yang.
Berkaitan dengan tadi rukun haji.
Karena ada sebagian jamaah yang
Justru sunnahnya itu.
Dikejar-kejar, tapi wajib.
Dan rukunnya malah dikesampingkan. Ada.
Juga yang begitu. Nah, kemudian.
Yang ketiga itu istitho'ah fil jismi.
Fisiknya harus kuat.
Sehingga karena itu maka jamaah itu.
Harus mengukur kemampuan fisiknya, apalagi.
Tadi Pak Nasrullah menyampaikan.
Suhunya di atas 40 derajat.
Humiditas yang sangat rendah itu kan.
Memang sangat kering kita itu dan memang.
Banyak kemungkinan kita ini.
Bisa mengalami masalah kesehatan.
Sehingga karena itu maka kepada
Jamaah haji yang sekarang sedang berada.
Di Tanah Suci tentu.
Pak Nasrullah saya kira berinteraksi langsung ya.
Itu hendaknya memang.
Berusaha untuk mengutamakan.
Merupakan rukun haji dan wajib.
Haji. Yang sunnah kalau
Bisa kita laksanakan, alhamdulillah.
Kalau tidak, itu tidak mempengaruhi.
Sehingga yang paling penting adalah bagaimana kita.
Beribadah dengan ikhlas karena Allah.
Melaksanakan haji dengan.
Kemudian kita kembali dalam keadaan.
Sehat, menjadi haji yang mabrur.
Untuk kebaikan diri kita dan
Kebaikan bangsa dan negara kita.
Mendengar ini semua ya, bahwa ada
Hal-hal yang harus kita ingat bersama agar.
Hajinya menjadi sah begitu.
Karena kita tahu bersama Indonesia.
Ada yang belasan, bahkan ada juga yang
Puluhan tahun mengingat fisiknya juga harus.
Tetap prima. Ini dari Kementerian Agama.
Pak Nasrullah, apakah ada
Strategi-strategi, Pak, yang ingin.
Dilakukan begitu supaya bisa.
Masa tunggunya itu dipangkas begitu, Pak?
Persoalan masa tunggu haji ini.
Sebetulnya bukan hanya.
Tetapi juga dengan negara negara yang lainnya.
Mungkin sekarang dengan.
Itu kalau di sistem terlihat.
Memang agak lebih lama.
Dari masa tunggu yang ada sebelumnya.
Malaysia saja misalnya, itu.
Masa tunggunya lebih dari 100 tahun.
Jadi kalau orang
Baru lahir dia daftar maka.
Kemudian dia baru bisa haji.
Jadi ini problem yang dialami.
Oleh semua negara.
Kali juga mendapatkan kuota.
Tambahan konteksnya juga untuk itu.
Ada kebijakan lain misalnya.
Kita memprioritaskan ada.
Kuota khusus untuk lansia.
Ya, memberikan kesempatan kepada.
Yang sudah sepuh.
Untuk berangkat haji.
Meskipun kuotanya dibatasi dan.
Berdasarkan urut porsi.
Itu bagian dari usaha-usaha.
Memangkas atau setidaknya.
Memperpendek masa tunggu.
Keberangkatan haji di
Indonesia. Namun demikian kita juga
Seberapapun kuota itu.
Ditambah, tetapi faktanya memang.
Itu kan tidak.
Daya tampungnya kan.
Tidak apa namanya seperti ini gitu.
Jadi kalaupun ditambah misalnya.
Dua tiga kali lipat, apakah akan tertampung?
Di Arafah. Sedangkan Arafah adalah
Merupakan tempat inti untuk.
Berhaji, Al-Hajju Arafah.
Haji adalah Arafah. Belum lagi di Mina.
Mungkin kalau Mina masih bisa.
Di dalam tanda petik.
Bisa ditinggalkan karena hukumnya.
Wajib bisa diganti dengan DAP. Tapi
Kalau Arafah itu semua orang yang
Harus karopah, harus cukup. Bahkan yang sakit.
Sekalipun di kami.
Ada istilah safari wukuf. Ya.
Yaitu wukuf yang diperuntukkan.
Bagi jamaah yang sakit.
Mereka yang sakit sekalipun yang berada
Di Klinik Kesehatan Haji Indonesia.
Diberangkatkan wukuf meskipun.
Dengan cara yang berbeda dengan jamaah.
Yang sehat. Ya. Bagi.
Jamaah yang masih bisa duduk akan diberikan.
Bus khusus, di situ ada dilengkapi.
Dengan alat kesehatan, ada tabung oksigen.
Ada alat infus, ada perawatnya.
Juga bahkan bagi jamaah.
Yang tidak sanggup duduk itu masih.
Diberangkatkan juga dengan cara berbaring.
Dengan bus khusus.
Ke Arafah meskipun hanya 2 jam.
Misalnya akan kembali ke Kesehatan Haji Indonesia.
Itu artinya bahwa
Tidak bisa ditinggalkan karena dia.
Rukun haji. Nah, kalau kemudian.
Ditambahkan dua kali lipat atau tiga.
Kali lipat, tentu daya.
Tampung Arafah pun terbatas.
Begitu juga dengan.
Tempat-tempat yang lainnya. Bagaimana?
Dengan tawaf ifadahnya, dengan.
Jadi sekali lagi bahwa problem ini.
Bukan hanya dialami oleh Indonesia, tetapi
Oleh negara-negara lain.
Dan usaha-usaha kita tadi.
Mendapatkan kuota tambahan, tentu juga dengan.
Dengan yang rasional jumlahnya.
Kuota khusus bagi lansia.
Dengan persentase tertentu itu bagian.
Kementerian Agama untuk.
Memperpendek masa tunggu.
Iya, betul. Tentu ini akhirnya menjadi sebuah
Masyarakat muslim yang memang.
Terpanggil menjadi tamu Allah di tahun ini ya.
Belum lagi pandemi, kemudian kuota.
Masa tunggu yang cukup panjang.
Saya ingin bertanya ke Pak Mukti begitu.
Agar hajinya tidak sia-sia.
Tadi sudah dijelaskan juga bahwa.
Apa-apa saja yang harus dilakukan?
Jangan sampai ditinggalkan, kemudian juga.
Kalau secara harfiah begitu.
Apakah kita bisa melihat
Atau mungkin jemaah haji itu bisa merasakan.
Ciri-ciri dari haji yang mabrur.
Kemudian juga menurut.
Pandangan Islam ketika berada
Di Tanah Suci, Pak Muti, sebagai pertanyaan.
Di dalam Al-Quran disebutkan.
Kita dilarang untuk melakukan.
Yang dia mungkin tidak.
Membatalkan haji kita, tetapi
Membuat haji kita.
Menjadi tidak sempurna.
Dalam Quran disebutkan.
Jadi haji itu dilaksanakan pada hari
Dan bulan yang sudah.
Tertentu dan barang siapa.
Sedang menunaikan ibadah haji itu maka.
Dia tidak boleh rofas.
Rofas itu artinya melakukan perbuatan-perbuatan.
Yang menjurus kepada, ya mohon maaf misalnya.
Hal-hal yang bersifat seksual.
Begitu. Kemudian tidak boleh.
Jadi selama haji itu apalagi ketika
Sedang memakai ihram seperti.
Pak Nasrullah ini kan tidak boleh berburu.
Tidak boleh merusak tanaman.
Tidak boleh membunuh binatang.
Tidak boleh memakai wangi-wangian.
Dan berbagai hal lain yang mengharamkan.
Membatalkan ihram kita.
Kemudian yang ketiga tidak boleh.
Digital ya, tidak boleh bertengkar.
Dengan karena itu maka selama haji memang.
Kita diberikan oleh Allah tuntunan.
Untuk menjadi manusia yang betul-betul.
Humble, manusia yang betul-betul.
Kita merendahkan diri di hadapan Allah.
Dan kemudian berbuat yang sebaik-baiknya.
Untuk umat manusia.
Dan untuk makhluk Allah yang lainnya.
Sehingga karena itu maka.
Selama ini menjadi bagian tak terpisahkan.
Itu mudah-mudahan kita terus.
Bawa sampai ke tanah air.
Jadi kalau selama haji kita tidak
Tidak jidal ya, tidak bertengkar yang lain.
Maka kita pulang menjadi orang yang
Rukun, yang saling.
Tenggang rasa, tepo seliro.
Kemudian berbuat baik.
Kepada sesama umat manusia.
Itu aktualisasi dari haji di mana kita.
Selama di Tanah Suci itu.
Menahan diri dan berusaha untuk tidak.
Tidak detail. Kemudian.
Tidak berbuat fasik ya, membuat kerusakan.
Tidak merusak lingkungan hidup.
Senantiasa menjaga kelestarian.
Flora dan fauna. Ini bagian dari
Kembali ke tanah air. Kemudian.
Kita menjaga kesucian diri kita ini.
Dengan menjaga kehormatan diri kita.
Kemuliaan diri kita ini dengan berbuat.
Yang mulia. Ini kan salah satu.
Yang memang menjadi bagian dari.
Tantangan kita, sehingga karena itu maka.
Tadi saya sampaikan orang yang
Haji mabrur itu adalah mereka yang
Ketika kembali ke tanah air.
Senantiasa menjadi manusia.
Yang berakhlak mulia.
Yang beramal soleh, bertutur kata.
Yang baik, menjadi manusia yang
Dermawan, yang menghormati sesama.
Dan berbagai kesalehan-kesalehan.
Yang lainnya. Kalian.
Spiritual dalam bentuk ibadah itu.
Penting, tetapi kesalehan sosial.
Itu juga menjadi bagian.
Dari ukuran kemabruran haji kita.
Baik, baik, terima kasih.
Sebelum saya bacakan catatan dari
Teman-teman CNN Indonesia News Hour, saya
Nampaknya berterima kasih terlebih dahulu.
Untuk perbincangan hari ini agar.
Narasumber bisa silam dari layar.
CNN Indonesia. Terima kasih sekali lagi.
Untuk Bapak Nasrullah Jasam, Konsul Haji.
Indonesia dan Kepala Satuan Operasional.
Armina Kemenag Republik Indonesia dan juga.
Bapak Abdul Muti, Guru Besar UIN.
Syarif Hidayatullah pada dialog hari ini.
Semoga ibadah haji Bapak Nasrullah.
Berjalan dengan lancar, begitu juga.
Jemaah haji yang lainnya. Selamat kembali beraktivitas.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lalu kalau terkait dengan catatan.
Nasrullah. Ya.
Terkait dengan catatan dialog hari ini, kita tahu bersama bahwa
Haji pada hakikatnya adalah perjalanan.
Spiritual dalam rangka melaksanakan.
Ibadah mahdoh pada waktu khusus.
Di tempat khusus negara.
Wajib menyertai warganya untuk mempermudah.
Perjalanan karena haji tidak.
Dilakukan di Indonesia dan para jemaah.
Calon haji sejatinya seorang pelaku.
Menjalani rangkaian ibadah sebagai manusia yang
Rindu berdekat-dekat dengan
Sang penciptanya, bukan terbebani dengan.
Harus membawa oleh-oleh.
Materi duniawi ya. Karena
Sebaik-baiknya oleh-oleh seorang haji adalah.
Pengalamannya yang paling indah.
Perjalanan manusia yang berlari.
Mengejar cinta Tuhannya.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.